PT Perusahaan Listrik Negara atau PLN berencana menerbitkan surat utang atau obligasi sebesar 1,5 miliar dolar Amerika atau setara 20 triliun rupiah.
Obligasi yang disertai dengan jaminan negara ini rencananya akan diterbitkan pada bulan Juli tahun ini.
Dana dari obligasi ini nantinya akan digunakan untuk membiayai proyek-proyek PLN.
Dilansir cnnindonesia.com, perusahaan plat merah ini telah menaikkan kontrak pengadaan 16 proyek tenaga listrikan berkapasitas 1.825 MW dengan nilai proyek lebih dari 21 triliun rupiah.
Proyek ini merupakan bagian dari porsi PLN dalam program 35.000 megawatt, yakni sebesar 10.200.